Sejak terjadi pandemi COVID-19 awal Maret lalu,
Pemerintah gencar mewajibkan warga mencuci tangan.
Memakai masker, hidup sehat, dan berdiam di rumah saja.
Namun, pemakaian masker menjadi masalah besar bagi kaum tunarungu.
Sebab komunikasi mereka dengan bahasa isyarat.
Juga bergantung pada gerak mulut lawan bicara.
Kondisi ini membuat Faizah Badarudin, warga tunarungu di Makassar.
Sulawesi Selatan berinovasi merancang masker khusus.
Ia mendesain masker dengan lubang di bagian mulut.
Untuk menghindari percikan droplet yang menjadi media penyebaran COVID-19.
Bagian mulut ini ditutup lembaran plastik transparan.
Sehingga gerak bibir bisa terlihat.
Dibantu imam suaminya, Faizah pun kebanjiran pesanan.
Ratusan masker dibuat untuk disebarkan mulai dari Jawa, Bali, hingga Kalimantan.
Saya pernah bertemu dengan orang yang mendengar yang menggunakan masker saat ia berbicara.
Saya kesulitan untuk mengerti apa yang ia bicarakan.
Karena tidak bisa melihat gerak bibirnya.
Akhirnya saya berpikir untuk membuat masker sendiri.
Menggunting dan menjahitnya.
Dan masker transparan ini pun jadi.
Masker khusus bagi
Kepolisian, orang-orang kan kadang melihat untuk berkomunikasi kan dengan gerakan bibir, membaca.
Dari gerakan bibir. Jadi kalau ini betul-betul di harus utamakan masker model gini cukup.
Bagus kalau bagi kami dan sekaligus teman-teman tuli tidak komunikasi.
Mereka dapatkan. Harga masker khusus tersebut relatif terjangkau, mulai 10.000 hingga 15.000.
Rupiah per lembar. Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.